Dua warga Kecamatan Amanatun Selatan kembali menjadi korban gigitan anjing yang diduga rabies pada Kamis dini hari saat hendak menghidupkan api di dapur.
Peristiwa ini menambah jumlah korban menjadi 74 orang.
Namun kuat dugaan angka korban jauh lebih tinggi lantaran banyak yang enggan melapor dan berobat ke fasilitas kesehatan terdekat.
Oktoviana Taek, warga desa Netek Nana, Kecamatan Amanatun Selatan ini menjadi korban gigitan seekor anjing yang menyerangnya di dalam dapur.
Sang suami pun tak menduga ada serangan anjing karena tak mendengar gonggongan anjing.
Satgas Penanggulangan dan Pencegahan Bencana pun mendatangi korban yang mendapat perawatan luka di Puskesmas Oinlasi dengan membawa 49 vial VAR.
Hingga Kamis pagi terdata 74 warga menjadi korban gigitan anjing yang terkena rabies.
Stok vaksin VAR ini menjadi prioritas karena dugaan angka korban jauh lebih tinggi mengingat tak semua korban gigitan melapor ke Satgas.
Masuk ada dinding, dinding satu ada jatuh. Habis ini anjing, dia lari dari dalam rumah, dia masuk, dia mau keluar ini mereka dua bertemu di pintu, akhirnya gigit dia punya kaki. Suruh biar bapak dong tidak usah ajak ngomong dulu, biar dia istirahat.
Kondisinya nanti sebentar diperiksa lagi tensinya, kondisinya dia agak tenang, kita akan suntik dalam 1 kali 24 jam.